Menaikkan status tersangka kepada Muhammad Rizik alias Habib Muhammad Rizik Sihab.
Dan selanjutnya penyidik juga sudah membuat surat pencekalan.
Pencekalan yang pertama kepada Muhammad Rizik alias Habib Muhammad Rizik Sihab.
Kepada Ditjen Imigrasi Kemenkumham dalam waktu 20 hari.
Setelah melakukan gelar perkara pada 7 Desember 2020. Terhadap para tersangka.
Polisi menetapkan Rizik Syihab dan lima orang lainnya sebagai tersangka.
Selain pencekalan ke luar negeri, Rizik Syihab terancam ditangkap paksa oleh kepolisian.
Kuasa hukum FPI masih akan membahas langkah selanjutnya terkait penetapan status tersangka.
Pimpinan FPI Rizik Syihab oleh kepolisian.
Jadi kita tim kuasa hukum masih akan berdiskusi lebih lanjut.
Kemudian akan menentukan langkah-langkah terkait dengan dinamika yang ada.
Di mana saat ini sudah jadi tersangka informasinya.
Kita juga belum menerima secara resmi ya, ada panggilan atau apa terkait hal tersebut seperti itu.
Untuk keamanan saya tidak bisa mengungkapkan, mohon maaf, seperti itu.
Meski keberadaannya masih menjadi misteri.
Terkait bentrokan antara Laskar FPI dan polisi,
Dengan tegas, Rizik Syihab mengatakan akan menempuh jalur hukum.

Akan biarkan mereka tidur tenang.
Sampai mereka lari gelombang semut.
Sudah. Kami tidak media.
Maka itu saya minta kepada seluruh rakyat dan bangsa Indonesia.
Tahan diri, sabar. Kita hadapi dengan
Kita tempuh.
karena kalau prosedur hukum yang ada kita harus menangkapnya
Kalau prosedur hukum ini ditempuh dengan baik.
Insya Allah semua akan terbongkar ya.
Meski semangat mematuhi jalur hukum saat kepolisian melakukan pemanggilan.
Rizik Syihab kembali tidak memenuhi panggilan polisi Kamis 10 Desember.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat akan segera melayangkan
Surat pemanggilan kedua bagi Rizik Syihab untuk dimintai keterangan.
Sebagai saksi terkait kerumunan massa di Megamendung, Kabupaten Bogor.
Tim Liputan CNN Indonesia.